Kapal motor Lambelu yang mengangkut ribuan penumpang kandas di bebatuan karang di perairan Tarakan, Kalimantan Utara.
Kejadian naas ini berlangsung Jumat tengah malam.
Informasi dari KSOP menyatakan.
Nahkoda berusaha menghindari kapal pengangkut batu bara yang sedang membuang jangkar di Pelabuhan Malundung Tarakan.
Kapal milik kantor Syah Bandar Pelabuhan Tarakan dan Polair berusaha menarik kapal dari gosong namun gagal.
Menurut perhitungan siklus air laut nelayan setempat, sepekan ini mulai masuk air surut dan pasang baru datang sepekan mendatang.
Saat ini sebanyak 649 orang penumpang masih ada di atas kapal dalam kondisi baik.
Jika tidak bisa dievakuasi, maka akan ada penambahan logistik.
Setelah berhasil ditarik, KSOP juga akan mengecek kelaikan kapal sebelum diizinkan berlayar kembali.
ksop menarik kapal dari gosong ke malundung tarakan
Upaya kita nanti malam tinggal satu hari, tinggal nanti malam.
Kalau nanti malam tidak bisa jam 20.00, maka kemungkinan kapal itu selama 7 hari di situ. selama 7 hari
Terus skenario evakuasinya tidak ada?
Rencana, kita tunggu keputusan nanti karena ini cuaca juga tidak menentu.
Kita koordinasi dulu sama nakoda, kira-kira gimana, apakah kita perlu evakuasi penumpang.
Tadi malam ya akhirnya.
Terus 6 hari baru besar lagi. Besar lagi.
Kalau besar itu sebenarnya tidak ada.
Polnya itu berapa hari lagi?
Berapa hari paling polnya? Kalau polnya itu sekitar mau 10 hari lagi.
Masih 10 hari lagi. Masih lama.
Tapi di situ memang anu ya, apa namanya? Gusung ya?
Gusung, gusung batu di situ, Pak.
Busung batu? Iya. Jadi susah ya kalau sudah nyangkut gitu.
Nggak tahu lah kalau sebentar malam, soalnya kan kalau malam dia besar air.
Evakuasi kapal motor Lambelu yang tersangkut karang.
Jauh dari Pelabuhan Malundung Tarakan sangat dipengaruhi oleh air pasang laut.
Pasang laut dapat membantu menggerakkan kapal keluar dari gosong.
Berikut data mengenai tinggi gelombang berdasarkan data dari Badan Meteorologi.
Klimatologi dan juga Geofisika.
Kita akan lihat berdasarkan data dari BMKG saat ini.
Hingga pukul 7 nanti, pukul 7 nanti malam lebih tepatnya.
Tinggi gelombang di sepanjang Kalimantan Utara.
Slide ataupun rendah jika dilihat dari indikator tinggi gelombang.
Di sekitar Pelabuhan Malundung Tarakan, tempat kapal motor Lambelu tersangkut.
Tinggi gelombang diperkirakan tidak sampai setengah meter.
Kemudian ketinggian gelombang ini juga belum akan berubah hingga besok pagi.
Dan jika tinggi gelombang tidak mampu menggerakkan kapal,
Maka kapal motor Lambelu akan terjebak di tempat tersebut hingga sepekan ke depan.
Ada banyak penumpang di dalam KM Lambelu yang hingga saat ini juga belum terevakuasi.
Dan hingga saat ini informasinya KM Lambelu juga belum bisa dievakuasi. Badan
Ini artinya belum ada informasi terbaru mengenai kapan dan apa sebenarnya penyebab dari kandasnya KM Lambelu ini.
Dan sudah ada Komandan Patroli dan Humas KSOP Tarakan Saharudin.
Melalui sambungan telepon kita akan tanyakan langsung bagaimana kondisi terkini di sana.
Selamat sore Pak Sahrudin.
Selamat sore, Pak.
Sarudin, untuk evakuasi penumpang apakah sudah dilakukan?
Dan ada berapa sebenarnya jumlah penumpang di KM Lambelu ini?
Jumlah penumpang yang ada di atas kapal itu sebanyak 600.
Untuk saat ini kita masih berkoordinasi kepada nakoda.
Apakah penumpang akan kita evakuasi.
Namun untuk langkah selanjutnya.
Kita usahakan.
Nanti malam pada.
Mengupayakan untuk kapal keluar dari posisi kandas di Tarakan.
Baik, artinya saat ini penumpang masih ada di dalam kapal begitu, Pak?
Ya, masih ada di atas kapal.
Masih dalam kondisi tenang dan baik.
Semuanya masih di dalam pengawasan awak kapal KM Lambelu.
Apa kemudian yang menjadi penyebab KM Lambelu ini bisa kandas, Pak Saharudin?
Informasi yang kita terima bahwa ada satu takbut yang sedang menarik tongkang di haluan KM Lambelu.
Sehingga nakoda harus mengambil langkah untuk tindakan penyelamatan.
Merubah haluan ke kiri.
Sehingga kapal masuk ke daerah yang dangkal.
Baik, artinya saat ini kapal terjebak di daerah dangkal dan belum bisa dievakuasi.
Penyebab masih belum bisanya kapal ini dievakuasi apa, Pak Sarudin?
Ya, ini berkaitan dengan itu kondisi di perairan Tarakan.
Saat ini air laut dalam keadaan surut.
Diperkirakan pada pukul 19.00 nanti malam.
Di situlah nanti kita bersama awak kapal.
Dan dibantu takbut yang sudah kita persiapkan.
Untuk menarik mundur kapal Lambelu agar terlepas daripada posisi kandas.
Baik, apa kemudian langkah terburuk jika nantinya antisipasi kalau malam nanti
Kapal Lambelu meskipun sudah diprediksi akan terjadi air pasang.
Tapi belum juga bisa dipindahkan, Pak.
Itu antisipasinya sudah berbicara ke Nakoda.
Ada berapa langkah-langkah yang akan kita lakukan nanti.
Apabila dalam hal nanti malam kita tidak bisa keluar dari posisi kandas.
Kemungkinan kita tetap standby di sini.
Sampai besok pagi ketika cuaca sudah mulai terang.
Kemungkinan penumpang akan kita evakuasi turun ke darat.
Kondisi air pasang tanggal 28 Oktober baru terjadi pasang besar.
Baik, terima kasih Pak Saharudin, Komandan Patroli dan juga Humas KSOP Tarakan.
Tentu kami berharap akan segera selesai untuk evakuasi kapal KM Lambelu ini.